Produsen ponsel cerdas Xiaomi, Realme, dan Infinix mencoba berkompetisi di pasar notebook.
Tahun ini mereka memperkenalkan jajaran produk notebook perdana.
Pada Juni lalu, Infinix menghadirkan Inbook X1 dengan layar 14 inci Full HD IPS.
Prosesor Intel Core i3 generasi ke-10, dan material bodi aluminium.
Harga dipatok mulai 6,8 juta rupiah.
Tak mau ketinggalan, pada Juli 2021, Xiaomi memperkenalkan RedmiBook 15 kepada khalayak internasional di Indonesia.
Varian RedmiBook 15 termurah dengan layar berukuran 15,6 inci Full HD.
Memori 8 GB, kapasitas penyimpanan 256 GB, dan prosesor Intel Core i3 generasi ke-11 ini dibanderol di bawah 6 juta rupiah.
Sementara Realme pada pertengahan Agustus meluncurkan notebook mid-end Realme Book.
Varian termurah dengan layar 14 inci IPS 2K, memori 8 GB dan kapasitas penyimpanan 256 GB.
Dijual dengan harga 9,3 juta rupiah. Pre-order dibuka sampai 31 Agustus.
Menurut Country Director Xiaomi Indonesia, Alvin Tse, peluncuran RedmiBook 15 tak terlepas dari kondisi pandemi.
Yang membuat kehidupan masyarakat semakin berorientasi pada kegiatan daring.
We realized that during the pandemic, many, many
More, both the employees as well as the students have to stay at home.
And when you're staying at home, you have remote working and remote studying.
Needs. So we launched these two products, both smartphones and RedmiBook.
15 to serve these users to help them be more productive whilst they stay at home.
Menurut lembaga riset International Data Corporation Indonesia pada tahun 2020.
Pasar penjualan PC dan notebook di Indonesia dipimpin perusahaan komputer seperti Asus, Acer, Lenovo,
Namun pengulas gawai dan pemilik akun YouTube Sobat HP Moldi Satria mengatakan,
Kehadiran produk lansiran para pemain baru ini bisa mengubah pasar notebook di Indonesia.
Jadinya sepertinya kita jadi semakin banyak pilihan. Tentunya konsumen akan semakin senang.
Karena mereka mendapat lebih banyak pilihan ketimbang brand-brand yang sudah mapan, yang sudah

untuk mengait pembeli para produser yang memiliki produk yang lebih mudah dihasilkan seperti acer lenovo hewlett packard dan dell
untuk mengait pembeli para produser yang memiliki produk yang lebih mudah dihasilkan seperti acer lenovo
Menggunakan strategi pemasaran yang sudah terbukti menyukseskan penjualan produk ponsel cerdas mereka sebelumnya.
Yaitu melalui penjualan flash sale dan pre-order yang dilakukan di mitra e-commerce.
Dengan cara ini, produsen mengatakan bisa memaksimalkan penjualan dan memberi manfaat lebih pada pembeli.
dengan cara ini produser mengatakan bisa memaksimalkan penjualan dan memberi manfaat lebih pada pembeli
jadi ini juga salah satu cara terbaik yang kita pikirkan untuk mengambil pertattapan dan mendapatkan juga biaya melaksanakan markas
Cost, because for all the kind of like projects, we do.
Not really have a large marketing budget, and we
Believe word of mouth and also giving directly the benefits to our end users is more than any.
Sementara itu, berdasarkan data International Data Corporation Indonesia,
Penjualan notebook di Indonesia tahun lalu turun sebesar 23,2%.
Ini terjadi karena gangguan pasokan notebook low to mid-end.
Akibat tingginya permintaan global.
Namun pasar komputer dan laptop diproyeksikan tumbuh 37,2% pada tahun ini.
Seiring dengan permintaan yang masih tinggi.
Tim Liputan CNN Indonesia.